Kalian harus awasi rumah ini.
Inin terlibat bisnis narkoba.
Nggak boleh gegabah, nggak boleh menyolok.
Awasi dari jarak yang aman.
Nanti akan saya bikin buku standar operasinya.
Ini gak main-main.
Saya dapat informasi dari sumber yang dapat dipercaya.
Dede jalan dulu ya.
serius gak mau

Belajarnya juga tidak sebentar, Debbie.
Bertahun-tahun kamu belajar.
Ke sawah juga kayak Om Kusoy.
Ujung-ujungnya jadi petani, Debbie.
Sarjana pertanian itu adalah.
Orang yang membuat pertanian.
Yang memikirkan pertanian, Pa.
Ya sama aja atuh.
Sawah juga, ladang juga kan.
Debbie akan memajukan pertanian.
Debbie akan membuat petani.
Menjadi makmur dan sejahtera.
Debbie, kamu ngapain mikirin petani?
Mereka juga tidak mikirkan kita.
Tapi Debbie mau sekolah yang tinggi, Pa.
Lagi mengumpulkan emas.
Lagi mengumpulkan perhiasan.
Papa mau beli ladang.
Mau beli tanah, mau beli sawah.
Setelah itu Papa mau beli.
Toko yang besar.
Debbie yang mengelola toko itu.
Debbie gak mau, Pa.
Debbie maunya jadi sarjana pertanian.
Debbie, udah deh.
Tidak usah memikirkan masa depan kamu.

biar papa aja mikirin

Ya.
jadi pacarnya mulai merondong
sampai jumpa lagi
Sebaiknya saya pulang.
Terima kasih cucu sudah mau datang.
Saya pikir cucu nggak jadi datang.
Sok, atuh silahkan.
Mak teh gak marah.
Emak teh cemberut.
Mana pernah sih.
Emak teh seneng kalau Dede mau ketemu sama Aa. Mudah-mudahan.
Setelah kita beli cincin.
Jalan kita menuju pernikahan lebih mudah.
Ya, jadi cantik.
Dan emak juga menerima apa adanya.
Besok teh jam berapa mau beli cincinnya?
Agak pagian aja ya, A.
Dede tuh udah gak sabar.
Ya jangan terlalu pagi juga tuh.
Takutnya tokonya belum buka.
Apa diri cantik mau ngebantuin buka toko?
Sobri mah ada-ada aja.
Asobri mah gak mau.
Kalian harus awasi rumah ini.
Inin terlibat bisnis narkoba.
Ini.
Nggak boleh gegabah.
Nggak boleh menyolok.
Awasi dari jarak yang aman.
Nanti akan saya bikin buku standar operasinya.
Ini gak main-main.
Saya dapat informasi dari sumber yang dapat dipercaya.
Terus tugas kita ngapain, Komandan?
Jika ada tindakan mencurigakan.
Laporkan ke saya.
Hanya Kamtib yang boleh melakukan penangkapan.
Hansip nggak boleh.
Ini masalah hukum.
Kalian gegabah, kalian bisa disomasi.
Artinya kamu jalan-jalan sama Jeniper.
Gak kena garis kan?
Langsung pakai sendal.
Saya dikepung dari segala arah.